Menurut sejumlah lembaga survei, elektabilitas Ahok Jarot semakin menurun dibandingkan pada awal pencalonan bulan Juni yang lalu.
Namun hasil ini tidak diambil pusing oleh petahana Gubernur DKI Jakarta.
Ia menyatakan akan fokus membenahi ibu kota dengan berbagai kebijakan sampai masa jabatannya berakhir.
Kalau memang tren saya menurun, orang Jakarta nggak mau pilih saya lagi, saya masih punya 1 tahun.
Saya harus bikin banyak sekali proyek-proyek, peraturan-peraturan.
Yang waktu saya keluar dari balai kota ini, orang akan tahu ini zamannya Ahok loh ada sistem ini.
Ini zaman Ahok ada model ini. Jadi itu yang saya akan kejar.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Balai Kota Jakarta saat ini.
Ruli, apa tanggapan Ahok terhadap hasil survei yang menyatakan elektabilitasnya ini semakin menurun, semakin mendekati Pilkada 2017 nanti?
Ya, Ahok, Reinhard juga pemirsa nampaknya tidak terlalu ambil
Pusing mengenai hasil sejumlah lembaga survei yang menyatakan bahwa elektabilitas dirinya dan Djarot cukup menurun jauh dibandingkan pada masa pencalonan pada bulan Juli dan Agustus lalu.
Di mana pada bulan Juli dan Agustus, di mana elektabilitas Ahok bisa mencapai lebih dari 50%.
Namun sekarang menurut sebuah lembaga survei, elektabilitasnya maupun survei yang dilakukan.
Mendapati sekitar 30% suara, diikuti oleh Anies dan juga Sandiaga dan kemudian Agus dan juga Silvian.
Nah, terkait dengan hasil-hasil.
Dari lembaga survei ini Ahok ternyata tidak ngambil pusing.
Saya bilang dari awal tadi memang karena ia menilai bahwa ini adalah hasil lembaga survei yang penting sekarang adalah bagaimana dirinya berusaha semaksimal mungkin.
Selama masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta untuk memberikan yang terbaik bagi warga ibu kota dan juga bagi wajah ibu kota khususnya.
Karena menurut Ahok, selama masa kepemimpinannya yang tinggal 1 tahun lagi, Ahok nantinya apabila memang tidak dipercaya untuk memimpin ibu kota Jakarta.
Ia akan lebih fokus.
Untuk lebih banyak lagi memberikan proyek-proyek untuk pembangunan kota Jakarta dan juga kebijakan-kebijakan untuk memperbaiki taraf hidup masyarakat yang ada di ibu kota.
Dengan harapan bahwa nanti ketika Ahok tidak lagi menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta,
Ada kesan manis yang didapat oleh warga ibu kota bahwa di masa jabatan Ahok menjadi gubernur ini.
Ada sejumlah kebijakan dan juga ada sejumlah proyek dan juga sejumlah infrastruktur yang masih menjadi kenangan-kenangan manis.
Dan terus diikat oleh warga ibu kota.
Itu menjadi fokus Ahok yang saat ini apabila memang nanti tidak dipercaya lagi oleh warga Jakarta menjadi gubernur DKI Jakarta di Pilkada 2017.
Dan selain dari masalah elektabilitas yang cukup menarik sekarang ini adalah mengenai tim sukses dari Ahok dan Jarot ini sendiri.
Di mana kita sama-sama tahu Ruhut Sitompul yang bisa dibilang cukup dekat dengan Partai Demokrat.
Kini berbalik arah untuk mendukung Ahok dan Jarot, tidak lagi mendukung Agus dan Silviana, bisa dibilang.
Diusung.
Ataupun dijagokan oleh Partai Demokrat untuk maju di Pilkada 2017.
Dalam hal ini Ahok menilai bahwa Ruhut Sitompul ini cukup mumpuni dan juga bisa dibilang cukup berbaik hati.
Untuk menawarkan dirinya menjadi satu dari 14 jurubicara di tim penanganan Ahok.
Dan juga Ahok juga mengatakan bahwa Ruhut bersedia dipecat apabila nanti tidak menjalankan tugasnya sebagai jurubicara dengan sebaik-baiknya.
Dan selain dari masalah elektabilitas dan juga masalah.
Bagaimana nanti tim kemenangan Ahok bekerja, juga mengenai dana kampanye yang terus-menerus diungkapkan oleh Ahok.
Bahwa ia sama sekali tidak mengetahui berapa besarnya jumlah ataupun dana kampanye di pilkada nanti.
Karena menurut Ahok, ia hanya memperkirakan dana tidak akan terlalu banyak, sekitar 10 hingga 15 miliar saja.
Itu pun lebih dikhususkan pada pelatihan dan juga untuk para saksi ketika memantau jalannya pilkada nanti.
Dan itu pun dana yang didapat itu pun diserahkan kepada para partai.
Baik itu dari Nasdem, Hanura, Golkar, PDI Perjuangan untuk mendapatkan ataupun untuk mencarinya dari mana.
Itu menurut komentar dari Ahok.
Dan intinya sekarang dia adalah tetap bekerja, bekerja, bekerja, dan bagaimana menjadikan Jakarta lebih baik.
Dan poin penting lagi di sini adalah mengenai berapa jumlah dana ini.
Dan satu yang penting lagi, Rehat, sekarang sedang berlangsung sekarang.
Nampaknya di mana Ahok sedang mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi untuk melihat jalannya sidang uji materi pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 mengenai Pilkada.
Tepatnya mengenai masa cuti petahana ketika ikut dalam kampanye pilkada di 2017 nanti.
Ahok menilai bahwa masa cuti selama 4 bulan cukup lama dan bisa dibilang akan mengganggu kinerjanya.
Ataupun tugasnya sebagai kepala pemerintahan di Provinsi DKI Jakarta.
Dalam hal ini adalah mengenai penandatanganan dari APBD 2017 yang sudah memulai masuki tahap finalisasi.
Dan apabila nanti Ahok mengikuti masa cuti sepanjang 4 bulan ini, maka bisa dipastikan penandatanganan APBD 2017 baru bisa disahkan pada bulan Februari 2017.
Itu pun sudah cukup terlambat. Seharusnya APBD sudah bisa disahkan dan sudah dikucurkan sebelum tahun 2017.
Dan kita masih akan melihat bagaimana perkembangan di Mahkamah Konstitusi terkait uji materi pasal 70 ini.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan langsung dari Balai Kota Jakarta.